Selamat pagi, arus balik mulai terlihat di hari keempat libur Lebaran.
Untuk mengetahui situasinya, kita telah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia,
Raff Raff Kaffi di putaran Cilenyi, Kabupaten Bandung, Jawa Barat.
Selamat pagi Raff Raff, bagaimana dengan pantauan Anda mengenai arus balik pada Lebaran kali ini?
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, betul sekali bahwa hari Sabtu ini merupakan 2 hari terakhir.
Jelang berakhirnya cuti bersama.
Terlihat bahwa di putaran Cileunyi menuju yang ke arah Cibiru ini relatif padat.
Di mana kendaraan saat ini terbagi menjadi dua.
Karena di putaran ini merupakan salah satu-satunya putaran sebelum akhirnya mereka menuju ke gerbang tol Cileunyi.
Baik kendaraan kendaraan pribadi.
Maupun mobil-mobil angkutan yang akan menuju ke Tasikmalaya, Jatinangor, Garut, dan juga lain sebagainya.
Sementara banyak dari mobil-mobil pribadi saat ini sudah mulai berangsur perlahan-lahan.
Saat ini sudah memasuki gerbang tol Cilenyi yang didominasi oleh kendaraan-kendaraan berplat nomor B dan juga berplat nomor D.
Yang artinya bahwa warga yang berasal dari Jakarta dan juga Bandung saat ini sudah mulai kembali ke ibu kota dan juga kota-kota besar lainnya.
Yang sudah menghabiskan waktu pulang kampung mereka dan juga kegiatan berwisata mereka.
Di putaran Cileunyi yang menuju ke arah Cibiru ini.
Kami himbau kepada Anda baik yang menggunakan kendaraan roda 2 maupun juga kendaraan roda 4 untuk tetap berhati-hati agar menjaga jarak aman Anda.
Karena begitu padatnya di putaran Cilenyi yang menuju ke Cibiru ini.
Sementara itu pantauan di lapangan, Yuda, bahwa saat ini memang hari Sabtu dan juga hari Minggu.
Ini diprediksi merupakan 2 hari yang akan terjadi puncak arus balik.
Oleh karena itu pada hari Sabtu dan juga hari Minggu ini pihak Jasa Marga selaku pengelola tol gerbang tol Cileunyi.
Maksud kami ini nantinya akan melakukan solusi jika seandainya ada antrian sepanjang 100 meter sudah berada di antara bibir tol.
Ini mereka akan melakukan jemput kendaraan, ya ini akan membagikan tiket secara manual.
Untuk mengurai antrian kendaraan dan untuk juga memangkas waktu kendaraan baik dari masuk ke tol Cileunyi maupun juga keluar dari tol Cileunyi.
Yuda. Ya, jadi Dan diprediksi bahwa kendaraan-kendaraan yang akan melintas ini, ya. Ya, silakan laporan Anda.
Ya, jadi diprediksi bahwa kendaraan-kendaraan baik yang saat ini sudah melintas, baik menuju ke Jakarta maupun juga area sebaliknya.
Dari Tasikmalaya maupun juga ke Garut saat ini sudah menandakan bahwa mereka sudah terbagi begitu kepadatannya.
Jadi diperkirakan bahwa puncak arus baliknya pada hari Minggu ini tidak terlalu padat.
Ini merupakan prediksi dari informasi-informasi yang kami himpun.
Baik dari pengelola Jasa Marga maupun juga dari pihak terkait, termasuk juga para petugas kepolisian yang saat ini berada.
Dan bertugas di perempatan.
Ataupun juga di putaran Cilenyi yang menuju ke Cibiru.
Baik, Raff Raff Kaffi, terima kasih atas informasi Anda. Selamat bertugas kembali.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Satu jam mendatang.
Jangan lupa unduh aplikasi Gomudik CNN Indonesia di Google Play Store.
Untuk mendapatkan informasi terkini seputar jalur mudik.
Saya Yudi Yudawan.
Sesaat lagi segera kita ikuti CNN Indonesia Today.